Bank Indonesia mengadakan BI Peduli Mudik yang dilaksanakan di kilometer 57 Tol Cikampek.
Rangkaian acara kegiatan BI Peduli Mudik ini diisi dengan penukaran uang pecahan kecil.
Edukasi publik terkait gerakan nasional non-tunai dengan penjualan uang elektronik.
Serta pembagian peta mudik kepada masyarakat umum.
Lagi mudik, jadi ada peningkatan pelayanan aja.
Terhadap penukaran uang kecil, terus kemudian terhadap non tunainya juga.
Non tunainya dari penjualan kita libatkan bank, ada bank kan di sini.
Kita lihat melibatkan bank untuk penjualan uang elektronik.
Atas nama Bank Indonesia, kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
dari res area kilometer lima puluh tujuh tol cikampek dendi mardani dimas adi pratama melaporkan